Kita ke informasi lain, Ketua DPP Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan,
Puan Maharani menyambangi kediaman Ketua Umum Partai Kebangkitan Bangsa.
Muhaimin Iskandar di Jalan Widya Chandra 4 Kamis siang.
Pertemuan ini diyakini oleh sejumlah elit kedua partai untuk makan siang bersama.
Sekaligus membicarakan langkah politik keduanya menuju Pilpres 2024.
Puan Maharani datang ke kediaman Caimin pada pukul 12.50 waktu Indonesia Barat.
Didampingi Ketua Bapili PDIP Bambang Wuryanto.
Serta Ketua DPP PDIP bidang perekonomian Said Abdullah.
Puan langsung disambut oleh Cak Imin bersama dengan sang istri.
Dan mengajaknya masuk ke dalam rumah untuk melakukan agenda pertemuan secara tertutup.
Sebelumnya Wakil Ketua Umum PKB Jazilul Fawait.
Menyebut bahwa pertemuan ini adalah untuk menindaklanjuti godaan Puan.
Di Harlah PKB Surabaya terkait nama Muhaimin Iskandar.
Yang masuk dalam bursa cawapres Ganjar Pranowo.